Kristen Gray dan rekannya Sandra Alexandra secara resmi dideportasi oleh Imigrasi Denpasar, Bali pada Rabu petang 20 Januari lalu.
Pendeportasian dilakukan setelah kantor wilayah Kementerian Hukum dan HAM Bali menyatakan.
Kristen Gray dikenakan tindakan administrasi keimigrasian karena menyebabkan informasi yang dianggap meresahkan masyarakat.
Di antaranya terkait Bali yang memberikan kenyamanan terhadap LGBT.
Serta adanya kemudahan akses masuk wilayah Indonesia pada masa pandemi.
Perilaku seenaknya wisatawan asing tanpa mengindahkan peraturan memang kerap terjadi di Pulau Dewata.
Seperti turis yang ugal-ugalan mengendarai sepeda motor di bibir pantai hingga motornya terseret ombak.
Video amatir yang merekam ulah turis itu sempat ramai diperbincangkan di media sosial.
Salah seorang warga emosi dan menegur WNA itu.
Aksi ini juga membuat geram warganet di media sosial.
Sementara itu, pada saat pemerintah sedang gencar menekan penyebaran COVID-19,
Sejumlah wisatawan asing yang mengendarai motor justru terjaring razia yang digelar di Badung, Bali pekan lalu.
Mereka tidak mengenakan masker atau memakai masker dengan cara yang salah.
Sejumlah sanksi pun dikenakan pada mereka, termasuk membayar denda.
Namun, mereka masih saja mengeluh.
Dalam razia protokol kesehatan itu, jumlah WNA yang terjaring ternyata melebihi jumlah WNI yang melakukan pelanggaran.
Tim Liputan CNN Indonesia.